Puslabfor Mabes Polri Selasa pagi melakukan olah tempat kejadian perkara di Gedung 2 Bursa Efek Indonesia.
Yang lantai mezaninnya roboh kemarin.
Selain itu, sejumlah petugas pengawas ketenagakerjaan juga melakukan penyelidikan di lokasi.
Sejak Selasa pagi, polisi dan petugas pengawas ketenagakerjaan melakukan penyelidikan dan olah TKP.
Di lokasi robohnya mezanin di Tower 2 Bursa Efek Indonesia, Jakarta.
Tim Puslabfor mendata dan melokalisir tempat kejadian di sekitar robohnya mezanin tersebut.
Untuk kebutuhan penyelidikan, Tower 2 BEI hari ini ditutup dan seluruh karyawan di Gedung 2 diliburkan.
Kita semua yang masuk ke Tower 2 harus melalui persetujuan dari pihak gedung.
Jadi dengan kawalan dari pihak gedung kalau yang ingin masuk ke dalam.
Ada yang mau beresin uangnya, ada yang mau apa, pihak perbankan.
Semua harus melalui pengawalan dari pihak gedung.
Selain penyelidikan yang dilakukan polisi.
Dan petugas terkait, Direktur BEI Tito Sulistio memerintahkan jajarannya untuk melakukan evaluasi internal.
Tito menjamin Tower 1 BEI dalam kondisi baik dan aman.
Itu bagian building management.
Building management itu kita sudah panggil mereka kemarin jam 3 sore.
Mereka sudah kirim statement tidak akan bertanggung jawab, tidak akan terjadi apa-apa, gedung Tower 1 baik.
Tapi tetap kita minta penyelidikan menyeluruh dan hari ini Puslabfor masuk.
Nah, kita tunggu hasilnya.
Tapi di kita sendiri, internal kita, semua kita periksa ulang.
Komputer interkoneksi semuanya jalan dengan baik.
Meskipun Tower 2 ditutup, aktivitas di Tower 1 berjalan seperti biasa.
Termasuk perdagangan di Bursa Efek Indonesia yang sejak peristiwa kecelakaan terjadi tidak terpengaruh sama sekali.
Namun demikian, polisi melakukan penjagaan ketat di Komplek Gedung Bursa Efek Indonesia, Jakarta.
Ruli Kurniawan di depan gedung BI Jakarta.
Ruli, bagaimana kondisi saat ini di lokasi?
Apakah sudah ada hasil?
Investigasi Puslabfor.
Ya, selamat sore Putri. Situasi di Gedung Bursa Efek Indonesia.
Pada sore hari ini mungkin tidak sama seperti sebelumnya ketika kejadian runtuhnya atau roboh ini.
Ini terlihat bagaimana banyak dari karyawan terutama yang berkantor di Tower 2.
Mereka belum bisa bekerja seperti biasanya karena masih ada.
Batasan-batasan atau masih ada sterilisasi dari area yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Karena masih dilakukannya sejumlah olah TKP maupun investigasi untuk mengetahui sebenarnya.
Apa penyebab pasti dari runtuh atau jatuhnya lantai mezanin di Tower 2 ini.
Namun yang jelas tidak hanya di Tower 2 adanya lantai mezanin ini.
Bahkan di tower 1 pun juga ada lantai mezanin.
Dan memang kalau saya melihat kemarin malam sekitar pukul 8.
Sudah ada beberapa orang teknisi yang mungkin.
Saya katakan mengevaluasi atau melihat secara lebih detail lagi.
Bagaimana sebenarnya struktur dari lantai mezanin yang di Tower 1 ini.
Bagaimana kecakapannya dan bagaimana kekuatannya.
Karena memang informasinya pada hari ini.
Lantai mezanin di Tower 1 sudah diberi garis polisi.
Dan itu artinya dilarang untuk dilewati oleh para karyawan.
Ataupun para tamu yang datang ataupun masuk ke gedung Bursa Efek Indonesia.
Sementara itu untuk hasil.
Dari olah TKP maupun Puslabfor untuk mengetahui secara pasti.
Apa sebenarnya penyebab dari runtuhnya atau robohnya lantai mezanin ini.
Masih belum bisa saya dapatkan.
Seperti itu, Putri dan juga pemirsa.
Karena kita masih menunggu press release.
Ataupun statement resmi dari pihak kepolisian.
Maupun dari pengelola gedung Bursa Efek Indonesia.
Keterangan persnya pada pukul 5.30 sore ini.
Dan saya sempat mendengar juga beberapa pernyataan.
Dari perwakilan dari pengelola gedung Bursa Efek Indonesia kemarin.
Yaitu dari Farida Rian.
Dia mengatakan bahwa Tower 2 ini memang dibuka pada tahun 98.
Dan tiap tahunnya selalu diadakan.
Maintenance seperti itu.
Dan memang tidak dijelaskan secara bukan setiap tahunnya itu.
Maintenance terkait mechanical.
Atau juga maintenance mengenai struktur.
Dari lantai mezanin ini sendiri.
Lantai mezanin ini yang layak kiranya untuk dilakukan.
Bisa dikatakan mungkin perbaikan.
Atau mungkin pembaharuan dari struktur baja.
Ataupun dari betonnya.
Terutama dari baut-baut yang bisa dikatakan.
Menyangga tiap simpul.
Ataupun tiap join dari struktur baja.
Maupun dari struktur beton yang ada pada lantai mezanin ini.
Itu yang masih belum kita ketahui sama-sama.
Mungkin saja nanti pada konferensi pers.
Akan dilaksanakan pada pukul 5.30 nanti.
Rinci lagi seperti apa sebenarnya maintenance.
Dilakukan oleh pengelola gedung Bursa Efek Indonesia.
Bursa Efek Indonesia ini.
Baik, terima kasih.
Ruli Kurniawan dari Gedung.
Dari depan Gedung Bursa Efek Indonesia, Jakarta.
Selasa pagi pihak Universitas Bina Dharma Palembang.
Mengunjungi korban ambruknya lantai mezanin gedung BI.
Di Rumah Sakit Siloam, Jakarta.
Pihak universitas berjanji akan mendampingi mahasiswa.
Yang menjadi korban.
Dan memberi dispensasi perkuliahan.
Korban yang dibawa ke Rumah Sakit Siloam.
Di antaranya merupakan mahasiswa Bina Dharma Palembang.
Yang Senin kemarin sedang melakukan kunjungan ke BII.
Bohari Rahman berjanji.
Pihak universitas akan terus mendampingi mahasiswa.
Yang menjadi korban hingga pulih.
Bokhari juga menyatakan.
Pihak universitas mewadahi keluarga korban.
Untuk berkunjung ke Jakarta.
Selain itu, bagi mahasiswa yang menjadi korban.
Akan diberikan dispensasi perkuliahan.
Pertama pihak kampus.
Harus tentu bertanggung jawab.
Misalnya mendatangkan orang tuanya ya.
Menghubungi orang tuanya.
Dan kami harapkan dia cepat sembuh.
Dan kuliahnya tetap tidak terhambat.
Artinya pihak kampus tetap menjamin bahwa mereka.
Bisa menyelesaikan dengan baik.
Dan mereka ini memang tugas kampus.
Wajar kita berikan dispensasi.
Karena mereka menjalankan tugas.
Dengan baik sebenarnya.
Tapi sayangnya ada musibah ini.
Musibah yang dialami puluhan mahasiswa.
Bina Dharma Palembang saat berkunjung.
Ke Bursa Efek Indonesia membuat duka.
Sebagian keluarga korban yang baru mengetahui musibah.
Mendatangi kampus Bina Dharma.
Sebagian berencana terbang ke Jakarta.
Untuk melihat langsung kondisi putra-putrinya.
Suasana kampus Universitas Bina Dharma Palembang.
Di Jalan Ahmad Yani Palembang, Sumatera Selatan, sepi.
Tidak ada kegiatan belajar mengajar.
Hampir keseluruhan dosen dan staf kampus.
Universitas Bina Dharma terbang ke Jakarta.
Untuk melihat kondisi anak didiknya.
Yang terkena musibah di Bursa Efek Indonesia.
Sebagian keluarga korban yang baru mengetahui.
Musibah yang dialami keluarganya.
Kembali mendatangi kampus Bina Dharma.
Sebagian dari mereka juga akan menuju ke Jakarta.
Untuk melihat langsung kondisi keluarganya.
Patah tangan, nak operasi.
Oh, patah tangannya.
Ini kapan kita mau rencana berangkat? Jam 1.
Di bandara berangkat pukul.
Dari pihak kampus sendiri seperti apa?
Pihak kampus ialah tanggung jawab lah.
Operasi tangan kaki samo jari.
Lukanya di sini juga dijahit.
Ada nggak kemungkinan rencana mau berangkat, Bu?
Kapan berangkatnya? Yo.
Ya secepatnya lah.
Sebelumnya, 90 mahasiswa.
Bina Dharma dari berbagai jurusan.
Berkunjung ke BEI di Jakarta.
Dalam rangka study tour selama 10 hari.
50 mahasiswa di antaranya.
Menjadi korban runtuhnya gedung BI.
Hanif Khairandi, Palembang.